Kita ke informasi lain, media sosial memiliki fungsi yang jauh lebih penting untuk sharing atau berbagi informasi dibandingkan hanya sebagai ajang curhat, mencurahkan isi hati begitu, atau mungkin pamer foto selfie.
Nah, salah satu kegiatan yang marak dilakukan di jejaring sosial adalah penggalangan dana bagi orang-orang yang membutuhkan.
Belakangan ini, media sosial sering digunakan sebagai tempat menggalang dana untuk kegiatan kemanusiaan.
Salah satu netizen yang menggunakan akun Instagramnya untuk memberitakan pihak yang membutuhkan pertolongan adalah Funiwati Sucipto.
Sebagai bentuk transparansi, Funiwati yang dibantu sukarelawan selalu mendokumentasikan aktivitas penyaluran bantuan melalui foto ataupun video dan mengunggahnya ke akun Instagramnya.
Mengatakan luar biasa, dia salut begitu, dan semakin banyak follower saya dan mereka mempercayai saya.

Ini bekerja sama dengan beberapa relawan untuk melakukan pengecekan atau screening dan survei ke tempat tinggal penerima bantuan.
Dari Pempek Funi kan dia menggalang dana gitu. Nah, dananya itu dikasih ke saya gitu. Nah, saya langsung sampaikan ke orang tua dari Rafa Raffi.
Bayi kembar siam Raffi dan Rafa misalnya, menerima bantuan dana yang dihimpun lewat media sosial untuk biaya operasi pemisahan tubuh di rumah.
Namun sayang, bayi Rafa meninggal 6 bulan setelah operasi dilakukan.
Menanggapi maraknya penggalangan dana lewat media sosial, sosiolog Ida Ruwaida menyebut hal itu merupakan fenomena yang wajar.
Kekritisan itu ya yang menjadi sangat penting karena kita memang tidak bisa secara lebih spesifik mengidentifikasi, apalagi kalau individual.
Nah, sebaiknya memang menurut saya harusnya mereka merespon akun-akun.
Yang mencoba menggalang sumber dana yang sifatnya memang organisasi yang bisa kita verifikasi, kita bisa klarifikasi, kita bisa validasi.
Nah, itu yang sebetulnya juga menjadi sangat penting karena ketika satu waktu dia sudah memberikan dan ternyata mengalami penipuan.
Maka perilaku pro behaviornya itu tadi, pro sosialnya itu tadi akan tidak lagi dilakukan gitu.
Masyarakat yang harus bersikap kritis terhadap aktivitas penggalangan dana melalui media sosial, negara diharapkan ikut melakukan pengawasan.
Dengan demikian, dana yang digalang melalui media sosial dapat disalurkan tepat sasaran dan tidak dimanfaatkan oleh pihak yang mencari keuntungan.